Gimana, Rob? Seger nggak?
Tapi pastinya gak ada yang bisa ngalahin es siwalan buatan ibu aku, Rob.
Makanya kapan-kapan kamu tuh harus datang main ke rumah aku di Semarang.
Nanti aku akan minta ibu aku untuk buatin es siwalan yang spesial buat kamu.
Waduh, nggak usah, Rek. Makasih banyak, takutnya nanti ngerepotin lagi.
Ibu aku juga pasti senang banget buatin buat kamu.
Soalnya Rob, nasi walan buatan ibu aku tuh di lidah rasanya tuh seger banget.
Bener deh, gak ada yang ngalahin, Rob.
Makanya kamu tuh harus datang kapan-kapan ke rumahku di Semarang, Rob.
Kamu tuh pasti senang.
Sama es silauan buatan ibu aku.
Dan ibu aku juga pastinya bakal.
Cantik, Rek. Bagus. Cantik. Cantik banget malah.
Iya bener, cocok cocok. Suka yang ini.
Mbak. Re.
Udah kan tanya ya?
Duh, aku harus ajak Robi ke mana lagi ya?
Aku kepengen banget buka puasa bareng Robi.
Tapi kan gak enak kalau aku harus ngomong terus terang sama dia.
Puasa bareng yuk. Boleh.
Akhirnya kesampean.
Aku buka puasa sama.
Makasih ya, Mbak. Nih.
Ngapain sih lu ngeliatin gua?
Lu ade-ade aja sih pake dikangenin.
Kalau gue keluar negeri.
Atau ke mana mana tuh boleh lo kangenin.
Nah, ini tiap hari gua ngider aja.
Di rumah dewe.
Lagian yang puasa siapa?
Aneh jadinya kelihatannya.
Ya nggak tahu, Bang.
Rum pengen banget dilayanin sama abang.
Udah, ikutin aja kenapa.

Itu bayinya yang pengen.

Jadi bayinya pengen deket-deket sama lu terus.
Bukan gitu, mak.
Sulam jadi pengen ketawa.
Diliatin, nggak biasa-biasanya kayak begini.
Babe samanya romantis bener.
Kayak tahu aja romantis.
Joni juga seneng, Kong.
Dari Haja Maimunah.
Jangan kembali di sini. Iya. Ini puasa, puasa.
ini puasa puasa
udah apa sih
Ini udah hampir maghrib begini.
Udah lepas maghrib malah.
Kok belum datang juga sih?
Mak, kayak nggak tahu kerjaannya Robi aja.
Robi itu kerjaannya fleksibel.
Biar kata dia kerjanya di kantor, tapi juga kadang-kadang kan dia di lapangan.
Biasanya dia kalau ada apa-apa juga dia suka ngasih tahu tuh.
Pokoknya ada apa-apa di kantornya.
Ya mungkin sekarang nih dia lagi buka puasa.
Terus sholat maghrib. Jadi kagak sempet nelpon dia.
Udah deh, Mak. Daripada mikirin Robi, ya, mendingan sholat maghrib dulu deh.
Kita berjamaah yuk.
Insya Allah, Re, semuanya akan berjalan dengan baik dan lancar.
Amin. Misi. Oh iya. Silakan. Makasih, Mbak. Ya.
Selamat menikmati ya, Mas.
Iya, makasih.
Kamu pesan es blewah itu kan kamu udah biasa.
Rob, es siwalan ini adalah es favorit keluarga aku di bulan puasa, Rob.
Pokoknya es siwalan ini harus ada untuk menu pembuka puasa.
Gimana, Rob? Seger nggak?
Enak, seger, seger banget malah.
Tapi pastinya gak ada yang bisa ngalahin es siwalan buatan ibu aku, Rob.
Makanya kapan-kapan kamu tuh harus datang main ke rumah aku di Semarang.
Nanti aku akan minta ibu aku untuk buatin es siwalan yang spesial buat kamu.
Waduh, gak usah, Rek.
Makasih banyak, takutnya nanti ngerepotin lagi.
Ibu aku juga pasti senang banget buatin buat kamu.
Soalnya Rob, nasi walan buatan ibu aku tuh di lidah rasanya tuh seger banget.
Bener deh, gak ada yang ngalahin, Rob.
Makanya kamu tuh harus datang kapan-kapan ke rumahku di Semarang, Rob.
Kamu tuh pasti senang sama es silawan buatan ibu aku.
Dan ibu aku juga pastinya bakal senang sama kamu.
Gak apa-apa, Re, gak apa-apa, gak apa-apa. Cuman kesendak.
Maaf ya Rob, aku gak bermaksud apa-apa kok.
Maksud aku ya kalau kamu senang sama es siwalan buatan ibu aku.
Ibu aku pasti akan senang banget.
Makanan menu utamanya mana ya, Rob?
Kok lama banget? Kita kan udah lapar banget ya gak sih?
Kenapa Robi terus menatap aku seperti itu?
Aku kan gak pernah kuat menahan tatapan Robi.
Aku jadi deg-degan banget.
Cing, Abah sama Umi mana sih, Cing?
Jangan-jangan Abah sama Umi masih di ruang sholat kali ya?
Mana gue tahu. Emang mungkin dia jalan sendiri.
Nggak mungkin sih. Tapi kan tumben Abah sama Umi gak keluar duluan.
Tidur kali. Udah yuk jalan.
Jangan dong, Cing. Nanti kalau Abah sama Umi ternyata kenapa-napa gimana?
Gampang, bawa ke dokter beres.
Ya habis terawih aja lama.
Yaudah, lu mau tengokin dulu, mau lihat dulu ya. Tungguin.
Masya Allah, Abah, Umi. Dari tadi Rum sama Cing Mahmud tungguin.
Mau ikut terawih nggak di masjid?
Umi sama Abah mau sholat di rumah aja.
Iya, Abah sama Umi mau jemaah di rumah.
Umi sama Abah sakit, sakit hati Umi itu paling dalam sama si Sulam.
Iya, gua masih kagak bisa terima. Udah dipermaluin sama si Sulam di depan banyak warga hari ini.
Masya Allah, Bah.
Mi, Abah sama Umi kenapa sih jadi dendam kayak gini?
Semua warga juga sebenarnya nggak mau kok ngehukum Abah sama Umi.
Nah, buktinya hari ini Abah sama Umi sukses dibikin malu sama dia ngejalanin hukumannya.
Ya itu supaya semua warga tuh bisa akur lagi, Bah, Mi.
Mereka tuh gak mau hukum Abah, lagian juga dikasihin hukumannya juga gak berat kan?
Supaya keluarga Haji Sulam sama keluarga kita itu bisa akur. Kayak sekarang, akur kan?
Kagak pake. Gak ada tuh sejarahnya kita bakalan akur sama dia.
Betul. Coba, bisa kagak lu bayangin? Masa sebagai sesepuh dan haji dua kali, Abah sama Umi kudu tunduk ngikutin.
Mengikuti kemauan emak yang menyuruh mereka seenaknya aja.
Ya Allah, Abah, Abah. Masih aja ya Abah sama Umi ngebahas soal itu.
Ya, karena benar-benar Abah sudah merasa kehilangan harga diri. Itu semua gara-gara dia.
Enggak, ini pasti bukan masalah harga diri. Abah nggak mau terawih bukan karena masalah harga diri kan, tapi Abah gengsi kan, iya kan?
Itu kan sama, sama aja tuh.
Sangat disayangkan banget ya, Bah.
Allah tuh sekarang lagi mengobrol.
Pahala di bulan Ramadan. Tapi Abah sama Umi malah dengan tegas menolaknya karena hanya gengsi dan sakit hati.
Udah deh lo, Rum. Jangan pakai ceramah-ceramah di sini, lo ceramah aja di masjid ya.
Tapi emang bener kan? Abah sama Umi itu seharusnya mendapatkan pahala 27 kali lipat.
Itu kalau misalnya sholat tarawih di masjid, belum lagi bonus Ramadannya.
Kalau misalnya kayak gini, Abah sama Umi gak akan dapat pahala.
Udah deh, berisik ya. Pala Umi tambah pusing nih. Udah deh.
Ceramah jangan di sini lagi deh. Pala Umi jadi pusing-pusing. Pusing.

Kenapa sih, Mpok? Kok kelihatannya mukanya cuma segitu?
Iya, lo pulangnya telat. Kita-kita semua khawatir nih.
Maaf, Pok. Tadi temenin Rere dulu beli baju Lebaran.
Oh ya? Pastinya bagus dong, Rob.
Bagus. Apanya yang bagus, Mpok?
Pok mau nanya nih, Rob. Sebenarnya hati lo sama Rere gimana sih?
Pok, Aye sama Rere itu cuma teman biasa.
Sampai sekarang yang ayah cinta itu cuma Rumana.
Kok gitu sih, Rob?
Ada kue kering, ada nastar. Wah, putri salju.
Ini nih, Pok, kesukaan Robi nih. Pasti enak.
Kau yang bikin ya?
Bukan, itu Umi Maryam yang bikin.
Mpok pesen sama dia. Katanya dia mau coba-coba usaha gitu.
Ya hitung-hitung kita bantu dia deh. Kasian Rob.
Hidup Po memang harus kayak gitu.
Ya, kita harus berusaha keras, kita harus berjuang.
Masa kita mau hidup dengan rasa kasihan orang lain?
Mpok sama emak duluan pesan kuenya.
Kalau kuenya enak gini, Mpok, saya berani promosiin di kantor.
Tahu aja laris manis.
Iya ya Rob, mudah-mudahan hitung-hitung kita membantu dia.
Apa lo udah menaruh hati sama dia?
Ah, badan aye capek banget, Pok.
Habis ini mau bersih-bersih dulu.
Terus sholat taraweh.
Takutnya nanti kan kemaleman, udah ngantuk.
Pak Haji sama Pak Haji kok masih nyantai-nyantai aja di sini?
Oh, katanya dapat sanksi dari Haji Sulam.
Nah, ini nih yang gue tunggu-tunggu dari tadi nih.
Gara gara lu berdua.
Ngakuin kesalahan sama si Sulam.
Kita udah kena sanksi nih, tahu?
Lo tuh berdua yang bikin sial kita, tau gak?
Kita aja berdua dengernya kaget ya, Tar.
Kalau sampai si Kardun tahu lu kemari.
Lu bakar dikubur hidup-hidup.
Wah, jangan gitu dong Pak Haji, Bu Haji.
Jumlahnya berapa, Pak Haji?
Kalau sanksinya duit, gua kagak tersinggung.
Tinggal bayar, selesai urusan.
Duit tuh kagak jadi masalah.
Kecil buat kita tuh.
Nih sanksinya gue nih jadi asistennya emak tuh.
Selama tuh pesantren kilat berdiri.
Apa kagak hilang tuh wibawa gue?
Gara-gara lo berdua.
Gua punya temen tuh banyak yang sudah jadi kiai besar.
Bahkan ada yang punya halakah di Masjidil Haram, tahu loh?
Wah, hebat ya teman temannya Pak Haji.
Tapi kok Pak Haji nggak kayak temen temennya sih?